Presenter televisi swasta yang tewas dalam kecelakaan di kawasan Mampang Prapatan.
Natasha Rosdiana dimakamkan pada Minggu siang.
Rencananya dalam waktu dekat, almarhum akan melangsungkan pernikahan dengan pria asal Yunani.
Suasana haru keluarga menyelimuti prosesi pemakaman jenazah.
Mantan presenter Jak TV, Natasha Rosdiana.
Natasha yang meninggal akibat kecelakaan lalu lintas hebat dari Mampang Prapatan.
Sabtu dini hari dimakamkan di Tanah Kusir, Jakarta Selatan.
Sebelum dimakamkan, pihak keluarga melakukan prosesi kebaktian di Kalimalang, Bekasi, Jawa Barat.
Selain keluarga, hadir pula calon suami Natasha yang berkebangsaan Yunani.
Sebelumnya, korban yang merupakan anak tunggal dari Mirwanto Raharjo
Sempat menghadiri acara perpisahan dengan teman-teman kuliahnya.
Lantaran akan melangsungkan pernikahan pada 27 April 2017 mendatang.
Kerabat korban mengatakan pihak keluarga mendapatkan kabar musibah kecelakaan korban dari pihak polisi pada Sabtu dini hari.
Kalau dari keluarga sih sangat berduka sekali ya.
Soalnya Sasa ini hanya anak tunggal, dia ayahnya sudah meninggal juga.
Jadi kita keluarga merasa berat banget juga untuk ibunya.
Waktu saat kejadian, polisi sama anak-anak Grab bike itu datang ke rumah.
Memberitahu bahwa Natasha ini kecelakaan.
Meninggalnya Natasha menimbulkan duka mendalam bagi rekan kerjanya.
Hal itu karena almarhum mudah bergaul dan suka membantu jika ada teman yang membutuhkan pertolongan.
Natasha pada dasarnya supel, gampang bergaul dengan semua orang.
Walaupun dia presenter dan sering di studio, namun.
Natasha juga sering bergaul sama kita yang sering di lapangan. Dan.
Saat kejadian, Natasha Rosdiana bersama rekannya, Natasha Gabriela, yang mengemudikan mobil.
Diduga hilang konsentrasi, mobil yang dikendarai Natasha Gabriela menabrak truk yang terparkir.
Natasha Gabriela meninggal di lokasi kejadian.
Sementara Natasha Rosdiana meninggal di rumah sakit di daerah Duren 3.